Tiduran ya aku ya.
Sebenarnya mama gak mau ganggu kamu sih.
Kayak kamu mesti keluar deh.
Ruang tamu.
Kalau feeling saya nggak ke sana, Ma.
Ini saya ke sana.
Kalau misalkan memang Rena diculik.
Otomatis pasti saya udah dikontak.
Diminta uang tebusan.
Ini sama sekali nggak ada.
Saya punya pemikiran yang agak.
Yang agak berbeda ini.
Karena tadi saya ngeliat Askara.
Malah saya berpikir mungkin.
Karena di mall itu Rena ngeliat Askara.
Bisa juga sih, Al.
Bisa juga Rena ngeliat Askara.
Jadi dia spontan ngejar.
Kemungkinan itu ada.
Kita nggak boleh menutup kemungkinan yang lainnya.

Yang waktu itu membawa Askara, Pak. Dan ini orangnya, Pak. Ini ada apa ya, Pak? Tenang, tenang, Pak. Tujuan kami.
Saya nggak tahu. Saya pikir dia itu orangnya.
Iya, nggak masalah, nggak masalah.
Bapak apa masih ingat dengan anak itu seperti apa?
Atau ada orang di sekelilingnya?
Dia sama ibunya.
Karena dia sempat nangis juga, Pak.
Anaknya rada rewel di mobil.
Terus mereka naiknya dari mana ya, Pak?
Waduh, saya lupa, Pak.
Sudah ada dua orang melihat Askara.
Berarti Pak Al benar.
Askara ada di kota ini.
Oke, saya boleh minta nomor Bapak?
Oke, makasih, Pak.
Sekarang kalian ikuti semua jalur angkot itu, oke?
Dan catat dulu plat nomornya.
Takutnya nantinya kita penting.
Supir angkot itu sudah ditemukan, Pak.
Dan saya juga sudah minta nomornya.
Jadi nanti kalau misalkan dia melihat Askara lagi, dia akan langsung telepon saya, Pak.
Dan sekarang kita semuanya sedang menelusuri jalur angkot itu, Pak.
Lanjutkan ya, Ren.
Kata Randy ya.
Randy udah nemuin supir angkot yang tadi bawa Askara.
Berarti Askara dalam keadaan sehat dan ada di sini.
At least kita tahu bahwa Askara selamat, sehat, dan ada di sini.
Jadi sedikit banyaknya kita ada titik terang untuk mencari Askara.
Aduh, semoga sekarang pulang ke rumah ini masih dalam keadaan sehat.
Soalnya Kiki takut kalau sampai Askara diasuh sama orang yang jahat, nanti Askara sengsara, Bu.
Secara kan di rumah ini Askara selalu bahagia terus dilimpah kasih sayang.
Jangan pikir yang macem macem, Ki.
Mendingan sekarang kita doain Askara, Rena biar cepet pulang ke rumah.
Lebih baik saya sama Sarah pulang aja ya.
Al, Papa mau bicara sebentar sama kamu.
Bentar ya, saya.
Ya, silakan.
Ada yang papa mau tanya sama kamu, tapi papa nggak mau nanya di sana tadi.
Menurut kamu, apakah hilangnya Rena sama Askara ini ada hubungannya sama teror yang baru-baru ini terjadi?
Kalau dari saya jujur sebenarnya.
Saya agak takut untuk mikirin itu, Pak.
Saya selalu berdoa mudah-mudahan gak ada hubungannya sama sekali ya.
Dan sekarang pun saya juga nggak mau menebak-nebak.
Karena takutnya kalau saya memikirkan itu.
Bukan mencari Askara dan Rena, tapi malah mencari si peneror.
Sekarang saya cuman gimana caranya saya mau cari Askara, mau cari Rena.
Saya bisa kembali bareng-bareng dengan mereka.
Mau hidup tenang. Itu aja, Pak. Ya, betul. Kamu juga.
Harus jaga kondisi.
Kamu, ya. Kamu harus ingat ada papa di sini.
Papa siap bantuin kamu.
Papa siap mencari Rena dan Askara.
Kamu gak sendirian, oke?
Terima kasih banyak, Pak.
Kalaupun memang saya sangat butuh bantuan, pasti saya akan mengabarkan Papa.
Butuh nggak butuh libatkan.
Mama tahu kamu pasti akan melakukan segala cara untuk menemukan Askara sama Reina.
Tapi kamu juga harus ingat, kamu harus jaga diri.
Kamu harus jaga kesehatan kamu.
Insya Allah. Terima kasih perhatiannya ya, Pak.
Kamu gak sendirian.
Gak pernah sendirian.
terima kasih pak sofia
terima kasih sekali lagi

Aku
shanti ya pak sofia
Mbak. Baru ya?

Permisi, saya masuk dulu.
Sombong banget sih jadi orang.
Hidup sama-sama ngontrak juga.
Ganggu ya? Enggak kok. Ini ada makanan sama ini harian gitulah. Ini kebutuhan harian kayak handuk sama sikat gigi dan lain-lain lah pokoknya. Oh, saya jadi ngerepotin ya, Bu. Enggak.
Memang tadi ini Randy yang suruh untuk.
Bawain buat Mbak Nia katanya.
Semoga berguna loh semuanya ini. Iya.
Mbak ada waktu nggak kita ngobrol-ngobrol sebentar?
Saya taruh di dalam dulu ya.
Saya tunggu di sana.
Eh, malah manis banget.
Dikira gua mau jahatin apa?
Itu tetangga bikin kesel.
Bikin kesel kenapa?
Dia ketus banget.
Sekarang giliran orang lain.
Ya biarin aja lah.
Kamu ngapain juga sih ngurusin orang?
Ya kali aja dia tuh lagi ada masalah.
Kan kamu gak tahu.
Udahlah Mas, kamu tuh ngapain sih berpikiran buruk sama orang?
Kalau dia minta tolong sama kita.
Udah gak usah ditolongin.
Kok belum tidur, Ma?
Mama lagi liatin foto Rena sama Askara.
Ama, ini ada apa sebenarnya?
Mama bukannya nggak.
Mama sudah berusaha tegar, sudah berusaha kuat.
Mama sudah berusaha kuat buat kamu juga.
Mama tahu kamu lebih terpukul.
Mama jadi takut memejamkan mata.
Mama takut menyambut hari esok.
Mama takut buka mata.
Takut kalau ada hal buruk lagi terjadi.
Dan mama gak mau.
Udah ya, Istirahat dulu ya.
Tolong bantu buka buka buka pintu.
Kamu istirahat aja ya.
Pingsan ya.
Mama terlalu banyak pikiran.
Udah gak usah terlalu dipikirin masalah.
Ini minumnya, Mas. Iya. Makasih, Ki ya.
Kamu tunggu di luar ya. Iya, Mas.
Nanti kasih tau Kiki ya kalau butuh apa-apa.
Ya, ya. Diminum dulu tehnya. Sedikit ya.
Mau? Ya udah, aku taruh di sini ya.
Mama terlalu banyak pikiran.
Udah gak usah terlalu berat dulu mikirnya ya.
Gimana? Mama gak mau banyak pikiran.
Mama sudah berusaha untuk kuat.
Mama udah berusaha menahan semuanya.
Mama udah kehilangan papa kamu.
Kedua cucu mama.
Mama gak mau kehilangan kamu.
Aku gak akan ke mana-mana.
Aku gak akan ke mana-mana.
Aku ada di sini.
Aku akan temenin mama.
Ya, gak usah mikir kayak gitu ya.
Setiap hari mama kayak.
Ada ketakutan yang.
Selalu membayangi dan mengejar mama.
Mama selalu bertanya-tanya.
Is it a curse in our family?
Apa ada kutukan
Enggak, Ma, gak ada.
Mama gak usah mikir yang seperti itu.
Aku akan ada di sini.
Aku akan selalu di sini.
Aku gak akan ke mana-mana, selalu nemenin mama.
Yang penting mama selalu doain aku sehat.

selalu doain aku bisa
Menghadapi semua masalah-masalah dan urusan.
Amin. Ya. Mama selalu mendoakan kamu.
Cuman kamu sekarang yang mama punya.
Gagal untuk bisa melindungi Andin.
Makanya sekarang tujuanku adalah.
Aku mau menemukan Rena sama Askara.
Aku akan bawa mereka kembali ke sini.
Berkumpul sama kita di sini.
Setelah itu hidup dengan damai.
Jadi mama juga bisa berkumpul sama cucu-cucu mama.
Ya udah sekarang mama istirahat ya.
Udah gak usah terlalu dipikirin dulu ya itu.
Udah istirahat ya. Yuk.
Mau minum dulu tehnya nggak? Nggak?
Ya udah, mama istirahat.
Mama jadi lemah lagi seperti ini.
Gak harus kuat setiap hari.
Ayo istirahat dulu ya.
Udah malem ini.
Ya. Dibenerin dulu.
Kuatkanlah hati kami semua, ya Allah. La yukallifullahu nafsan illa wus'aha.
Allah tidak akan memberikan ujian di batas kemampuan hambanya.
Bapak pasti bisa melewati ini semua.
Mintalah kekuatan dan kesabaran kepada Allah.

Ma'al usri yusro.
Di balik kesulitan ada kemudahan.
Saya mohon tunjukkan jalan bagi kami.
Untuk melalui semua cobaan ini.
Gimana Bu Bos keadaannya?
Ya, terlalu banyak pikiran.
Jadinya fisiknya lemah.
Ya Allah, kasihan banget Bu Bos.
Ya pokoknya saya minta sama kalian, temani mama.
Tapi jangan bahas sesuatu yang berat.
Kalau terjadi apa-apa sama mama, kabari saya.
Saya harus cari Rena sama Askara soalnya.
Iya mas, kita berdua pasti bakal jagain ibu terus kok.
Papa tuh sama mama dari mana sih?
Aku teleponin gak diangkat-angkat.
Handphone papa baterainya habis.
Iya, sayang maaf, handphone mama juga silent tadi.
Mama, papa dari mana?
Papa tadi sama mama habis dari.
Papa sama Mama cari tahu perkembangan soal pencarian Rena sama Askara.
Terus ada kabar apa dari sana?
Jadi gini, Al sudah lihat rekaman CCTV.
Dan kelihatan Rena tuh sedang mengejar seseorang.
Tapi belum ketahuan orang itu siapa.
Tuh kan bener ma, aku udah bilang apa?
Randy tuh emang ngejar seseorang.
Tapi aku nggak tahu orang itu siapa.
Iya, tadi kita juga bicara beberapa kemungkinan di sana.
Salah satunya mungkin aja Rena itu memang mengejar orang yang bukan dia kenal.
Dan itu dipancing sama orang yang memang berniat jahat.
Tapi itu baru kemungkinan.
Kita nggak tahu.
Lebih baik kita sekarang nggak usah mikir terlalu jauh dulu lah.
Tetap berpikiran positif aja.
Aku masih benar-benar nyesel sih, Ma.
Kenapa saat itu Reina itu lepas dari pengawasan aku?
Harusnya aku bisa jagain Rena.
Udah dong sayang, udah yang udah lewat udah ya.
Ini ada berita baik juga sih.
Askara. Kenapa, Ma?
Jadi gini, ah.
Al melihat Askara di sebuah angkot.
Tapi pada saat Al mencoba mengejar angkot itu, dia kehilangan jejak.
Tapi berita baiknya adalah kita tahu Askara masih hidup dan dalam keadaan sehat.
Ya Allah, ini kabar baik banget, Ma.
Alhamdulillah sekarang masih baik-baik.

Mama kamar dulu ya sebentar.
Aku anterin yuk.
Oh ya Pak, tadi sore aku udah sewa detektif swasta untuk cari Rena sama Askara.
Ya, bagus itu.
Yang penting kita sekarang ikhtiar, berdoa dan berusaha.
Papa ke kamar dulu ya.
Lihat mama.
Sejak tadi pagi perut aku sakit sekali.
Karena reaksi tubuh aku rasanya semakin parah.
Aku capek.
Tunggu di kamar ya.
Apa umur aku cuma sampai di sini?
Apa aku bisa bertahan dan bertemu cucu-cucu aku lagi?
Kuatkan aku ya Allah.
Ya ampun, tidur.
Mama.
Apa apa.
Tidur.
aku mau tidur
aku mau tidur
aku mau tidur
aku mau tidur
Mama gak mau ganggu.
Kamu sih.
Tapi.
aku mau tidur
Kenapa?
Ada Nino.
Ruang tamu. Dia.
Bawa pengacara.
Sama.
aku mau tidur
aku mau tidur
Hmm.
aku mau tidur
Deh.
Gak usah di.
aku mau tidur
Udah.
Mama tunggu di luar.
Hmm.
Aku
ya harusnya gue kesana ya
Aku
Aku
Aku.
gak usah dipikirin
Aku.

Aku
Aku.
pamel tantoy luar

medik dan sedih ya

Bagaimana keadaan anak saya sekarang, dok?
Putri Bapak masih belum sadar.
Tapi kondisinya sudah lebih stabil.
Dan dia sudah bisa dipindahkan ke ruang rawat.
Terus kapan anak saya bisa sadar?
Kita doakan saja yang terbaik ya, Pak.
Kami masih terus berusaha.
Selamat pagi, Pak.
Alhamdulillah baik, Pak.
Ada urusan apa?
Begini, Pak Al.
Saya sudah terima semua laporan tentang keadaan Rena dari Pak Nino.
Saya benar-benar prihatin atas kejadian itu.
Jadi atas laporan Pak Nino sebagai bapak kandungnya Rena.
Dengan sangat menyesal.
Saya mengabarkan kalau hak asuh Bapak terhadap Rena terancam dicabut.
Saya punya surat perjanjian.
Di mana surat itu ada tanda tangan materai dan tidak berubah sampai detik ini.
Dari mana peraturannya?
Coba sebutkan ke saya.
kasih lihat sih undang undangnya seperti apa
ada mau bicara
Ada beberapa hal yang harus dipertimbangkan dalam kasus.
Bu Andin sebagai ibu kandungnya Rena sudah meninggal dunia.
Dan yang kedua,
Kalau Pak Al sudah tidak punya kemampuan untuk menjaga Rena.
Bapak sudah tidak bisa menjadi wali asuhnya Rena lagi.
Ini sungguh keterlaluan.
Kenapa di saat kita belum menemukan Rena?
Kamu justru membawa pengacara untuk merebut hak.
Kenapa kamu tidak membantu kami semua untuk menemukan Rena terlebih dahulu?
Konsentrasi to find Rena.
Daripada memaksakan kehendak.
Untuk merebut Rena kembali.
Saya juga ikut mencari Rena sekarang.
Tapi seiring waktu berjalan.
Saya rasa kondisi Rena juga tidak baik baik saja di sini.
Dan ini bukan kejadian sekali atau dua kali.
Bahkan Al sudah pernah janji untuk jagain Rena.
Mau tidak mau saya harus menempuh jalur hukum.
Saya nggak mau sampai Rena terjadi.
Saya cuma ingin Rena kembali sehat.
Kembali dalam keadaan sehat.
Emangnya Anda yakin?
Rena akan bahagia.
Gak akan seperti ini.
Udah dipersiapin semua ini begini.
Soal itu Rena pasti akan butuh waktu.
Ada proses, ada adaptasi.
Tapi yang saya pertanyakan adalah janji Anda.
Dan terbukti sampai hari ini terjadilah.
saya minta maaf saya harus menempuh jalur ini
saya tidak ada pilihan lagi
maaf pak al
Saya ikut bicara dalam hal ini.
Tapi menurut saya.
Hak asuh Reina.
Haknya Pak Nino.
Dan saya sebagai rekan kerja Pak Nino.
Setiap hari melihat.
Tidak ada satu hari pun Pak Nino tidak merindukan Reina.
Bukan urusan Anda.
Anda bukan siapa-siapa di sini, keluarga bukan.
Saya juga baru kenal sama Anda.
Dan tidak kenal kenal sama sekali.
Harusnya kalau Anda bilang Anda rekannya Nino.
Anda tahu bagaimana sifatnya dia.
Kalau mau ikut campur di masalah ini lebih dalam.
Cari tahu rekan Anda ini seperti apa.
Bagaimana dulu Anda menyakiti istri saya.
Tidak menganggap Rena.
Anda tahu Rena di panti asuhan.
Diem aja kan?
Nengok ke sana enggak?
Besarin Rena gak?
Yang besarin dari bayi siapa?
Tapi saya ingin satu hari nanti ada waktu untuk berbagi soal.
Mau.
Dengar sendiri kan?
Rena tidak mau tinggal sama Anda.
Berapa kali dibilang.
Dulu Anda juga melakukan hal seperti ini sama ketika saya nggak ada.
Andin cerita semua ke saya.
Sekarang ketika Andin nggak ada.
Anda melakukan ini ke saya.
Salah Anda.
Kemarin Anda menyerang perempuan.
Oke, Anda menyerang saya, salah Anda.
Salah Anda.
kalau anda mengangkat masalah lalu
Saya rasa Anda juga tidak paham dengan apa yang terjadi.
Mungkin Anda dekat dengan Rena.
Anda menganggap Anda membesarkan Rena.
Tapi Anda lupa.
Saat ini Anda pun beranggapan kalau Rena bukan anak saya.
Tapi itu anak Roy.
Jangan pernah lupa itu.
Kalau saat itu Anda berpikir dia anak Roy, Anda punya kasih sayang yang sama.
Tapi kalau Anda berpikir dia bukan anak Roy, pasti kasih sayangnya akan beda.
Dan saya pun mengalami hal itu.
Karena ada masalah lalu saya dengan Elsa.
Terlepas dari itu semua, saya cuma mau mengangkat ini bahwa Rena adalah anak kandung saya.
Sampai kapan pun, di mata hukum pun, sebagai orang yang dewasa kita harus melindungi Rena.
Dan saya mau maju soal itu.
Sama sekali nggak boleh lagi di luar dari pengawasan orang tua.
Ingat, ini bukan pertama kali, ini bukan kedua kali. Lebih dari itu.
Kami tahu ini bukan pertama kalinya Rena hilang.
Tapi kita semua tidak tahu apa penyebab Rena hilang.
Tidak dalam pengawasan kami.
Kemarin Rena hilang karena sedang pergi dengan Elsa.
Saya bukan menyalahkan siapa-siapa.
Dan gini, kalau kamu benar-benar concern dengan perasaan Rena.
Harusnya dia ada di sini dan kita tanya buah pikiran dan perasaan Rena.
Apakah dia mau tinggal bersama kamu atau tetap bersama kami di sini?
Walaupun dia masih kecil, tapi dia berhak untuk mengeluarkan pendapatnya.
Ditemukan saja belum, kamu sudah kayak begini. Please, mana hati nurani kamu, Nino? Tolong, temukan dia dulu.
Harus tetap dijaga.
Pengawasan terhadap Rena.
Harus jadi nomor satu.
Anak sekecil itu kalau hilang.
Kita nggak akan pernah tahu apa yang terjadi di luar sana.